Surabaya sebagai kota terbesar nomor 2 se-Indonesia setelah Jakarta.
Memiliki banyak keragaman kuliner yang unik-unik.
Mari kita telusuri lewat estafet kuliner unik Surabaya.
Kali ini kita mulai untuk sarapan kita.
Pagi ini kita mulai dengan tawa.
Ya, tawa ini adalah makanan peranakan yang mudah ditemukan di Surabaya.
Komponennya terdiri dari tahu sutra alias saripati kedelai yang berbentuk lembaran.
Lalu diguyur adonan kacang hijau, lanjut kacang kuah dan larutan gula.
Masih disempurnakan dengan santan yang dikentalkan dengan tapioka.
Tawa Cakman ini berlokasi di Jalan Gunung Sari, Surabaya.
Buka setiap harinya mulai jam 7 pagi hingga 4 sore atau sehabisnya.
Karena itu, pengunjung tawa datang silih berganti.
Di mana bisa untuk sarapan hingga camilan sore.
Lepas dari kuliner, hal yang mudah ditemukan di warung ini adalah bercengkrama dengan sesama pembeli.
Seperti saya dengan Mbak Juminten, pelanggan tawa untuk menu sarapan setiap harinya.
Ini porsi keberapa, Mbak?
Emang gimana gimana? Setiap makan selalu dua?
Tiap makan selalu dua.
Kalau nggak dua itu nggak marem, Mbak.
Lek dua itu pas, cocok.
Jadi ada sensasinya memang ini karena pertama gulanya, ini kan warnanya coklat padahal itu gula putih.
Jadi itu karena dimasak lama, jadi tercaramelize gitu.
Plus berpadu sama cita rasa jahenya.
Jadi pas ya Mbak ya, pas.
Pagi-pagi itu anget gitu karena jahenya.
Ditambah lagi tekstur dari tawa, kacang koa yang lembut sama tahu sutra.
Jadi bisa diseruput.
Tambah lagi ya.
Belum selesai nih.
Ditambah sama cakwe, dicocolin.
Basah nih ya.
Saking menikmati nih sampai kocos-kocos ya, Mbak ya.
Per porsi tawo dihargai Rp8.000 saja.
Sementara cakwe dan gorengannya Rp2.000 per bijinya.
Murah meriah, hangat mengenyangkan ya.
Wah, masih Mbak Jum.
Nih, aku lanjut makan di tempat berikutnya ya Mbak Jum ya.
Habis tawa, terbitlah bakso.
Nah, tapi pernah lihat nggak penampakan bakso seperti ini?
Ini yang pertama adalah bakso sumsum.
Yang berselimutkan sama adonan bakso di sekelilingnya.
Diguyur dengan kuah cabainya.
Nggak kenal cabai mahal ini pokoknya ya.
Ini masih ada yang namanya bakso tumpeng nih.
Tapi masih belum seberapa ya.
Dalamnya ternyata ciluk
Masih ada surprise cabenya.
Ya, berlabel bakso beringas.
Warung bakso di Jalan Margorejo Indah 22 Surabaya ini.
Memang menyajikan penampakan bakso yang berbeda.
Kuahnya juga nggak main-main.
Selain berasa rempah,
Juga ditambahkan cabai utuh dan juga cabai giling.
Wih, merah membara ya.
Saya ini jualan bakso.
Sehari bisa sampai 5 kg cabai.
Kalau rame bisa sampai.

Bagi nggak suka pedas ada juga di sini.
Yang nggak pedas disediakan di sini.
Untuk yang tidak suka rasa pedas,
Masih ada kuah originalnya.
Tapi buat yang suka pedas,
Kuah dan isian cabai saja belum cukup.
Masih ada guyuran sambalnya ya.
Wah wah, berasa gunung berapi meletus.
Jadi ini menikmatinya ada berbagai teknik dan cara ya.
Yang pertama ini adalah sumsumnya.
Jelas kita kocok.
Terus nanti kita seruput.
Yang kedua, kita nanti krokotin.
Enak banget, sumpah.
Nah, yang ketiga.
Kita cobain juga kuahnya.
Ini memang beda sama kuah-kuah bakso pada umumnya.
Karena kuah bakso di sini itu lebih dari kaldu.
Tapi juga dikombinasikan sama rempah-rempah gitu.
Oke, yang berikutnya adalah sumsumnya.
Ini mah.
Dari cara menikmatinya aja udah enak.
Bismillahirrahmanirrahim, kita sedot ya.
Hati-hati ya kalau gini kadang masih panas.
Tapi ini sudah saya pastikan.
Sekarang saatnya kita menikmati bakso lainnya.
Kalau kita menikmati tumpengnya.
Pertama kita makan.
Pucuknya dulu ya, ujungnya.
Rasanya enak yang pertama.
Kita dapat sensasi beda dari tekstur makan tumpeng ya.
Karena biasanya kan makan bulat gitu kan.
Itu kan memang beda feel-nya ketika kita makan lancip di dalam mulut gitu.
Nggak begitu lari-lari. Ayo.
Rasanya paduan antara gurih pedas.
Masih kurang pedas?
Tambahkan kucuran sambalnya.
Mau cita rasa lebih rame lagi?
Rasa asamnya justru menambah rasa segar.
Pokoknya makan di sini belum afdol kalau belum gobios.
Per porsi bakso sumsum ini dihargai Rp30.000.
Sementara untuk bakso tumpeng tetelan uratnya seharga Rp25.000.
Mantap pokoknya.
Belum rumah sakit.
Kita lanjut makan.
Ini dia yang seger-seger tapi bikin panjang umur.
Es coklat tambah umur.
Di Surabaya ada penjual es coklat yang selalu ramai.
Labelnya es coklat tambah umur.

es coklat ini berjualan di lokasi yang sama sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Artinya es coklat ini sudah berusia 72 tahun.
Wah, panjang umur beneran nih.
Kekasan es terus dijaga.
Di antaranya tetap menggunakan bubuk coklat yang diolah sendiri dari biji buah coklat.
Emang udah beberapa kali sih minum di sini.
Dan tetap rasanya konsisten.
Konsistennya itu adalah.
Dia karena dibuat dari coklat asli ya.
Jadi itu masih ada tekstur granulnya.
Karena memang ditumbuk secara alami.
Ya, nama panjang tambah umur sendiri adalah filosofi dari minum coklat yang membuat bahagia.
Metode penjualan di generasi kedua ini pun unik.
Dua bersaudara yang meneruskan berjualan bergantian setiap pekannya.
Dengan ciri khas yang berbeda.
Ini generasi kedua.
Kita kan generasi kedua.
Sistem jualannya berbagi rezeki.
Kita seminggu jualan, yang seminggunya lagi saudara.
Seminggunya lagi baru kita jualan gitu.
Meski begitu, keduanya punya pelanggan tersendiri.
Yang jelas kenikmatan lebih adalah mencocolkan roti ke coklatnya.
Rasa manis pahit yang pekat bisa meresap di pori pori roti.
Karena itu, rata-rata pelanggannya juga dari generasi ke generasi.
Apa yang disuka, Mas?
masaknya lebih enak
Rasanya khas.
Kental.
Manis, pahit.
Ya itu emang.
Segelas es coklat kental ini dihargai Rp10.000.
Sementara untuk tambahan roti ataupun gorengan yang disediakan masing-masing Rp2.000.
Es coklat ini buka setiap hari mulai jam 8 pagi hingga 4 sore atau sehabisnya.
Semoga beneran bisa nambah umur ya dengan.
Setiap seruputan kebahagiaannya.
semoga beneran bisa nambah umur ya

Mantap ya.
Punya saya udah, Mas.
punya saya udah mas
udah mbak ya
Ini bisa buat oleh-oleh nih.
Ini masih asik aja anak-anak ini ya.
Oke, kita ada pantun perpisahan.

Cari pete sampai ke Zimbabwe.
Sampai jumpa lagi di Good Morning Getaway.